Sekitar pukul 5.30 menit pagi hari.
Selang satu jam kemudian.
Kopda Muslimin mengalami muntah-muntah, terkapar dan kemudian tidak bernafas.
Kemudian kita dari Inafis, kemudian dari POM kita.
Melakukan olah TKP untuk memastikan meninggalnya korban.
Yang nanti secara yuridis formal akan kita lakukan otopsi.
Atas persetujuan keluarga.
Sebab kematian itu sendiri.